Mungkin ini efek dari operasi.
Ya, kamu istirahat dulu ya. Istirahat dulu.
Rena, Om Baik kan lagi kurang sehat.
Jadi harus istirahat.
Nanti disambung lagi ya.
Ke rumah yuk.
Gue udah kangen banget sama Nino.
Kangen juga sama mama papa mertua gue.
Berita lo sekarang lagi tersebar ke mana-mana sih.
Kalau misalnya gue antar lo pulang.
Lo bakal ketahuan dan langsung ditangkap.
Kalau misalnya lo gak percaya.
Rosa.
Mobil tahanan rusak.
Parah karena kecelakaan.
Narapidana EA masih dicari.
Jadi untuk sementara.
Kita bersembunyi di sini dulu aja ya.
Sampai akhirnya pencarian itu berakhir.
Dan mereka berpikir kalau lo udah meninggal.
Cus, telepon mama dong.
Teleponnya gak diangkat juga sama mama.
Mau makan Cus?
Oh, bukan mama.
Tapi om baik.
Kok Pak Nino pakai video call ya?
Bukannya dia kagak bisa lihat.
Alhamdulillah saya sehat, Pak.
Apa boleh saya bicara dengan Rena?

Mama, tapi om baik. Kok Pak Nino pakai
Video call ya? Bukannya dia kagak bisa lihat.
Lihat. Halo, Pak Nino.

oh banget sih ya
Kabar?
Saya sehat, Pak. Apa boleh.
Bicara dengan Rena.
Ada, sebentar ya, Pak, ya.
Sekarang Om Baik udah bisa ngeliat lagi.
Oh, Pak Nino udah bisa lihat lagi.
Jadi Om Baik udah bisa lihat aku lagi.
Rena, kamu cantik sekali.
Dan Om Baik sekarang senang udah bisa ngeliat Rena.
Rena, Rena kamu lagi di mana?
Dalam mobil.
Iya om, benar.
Benar, aku lagi di mobil.

Om Baik ngeliat Rena pakai seragam sekolah.
Sekolah ya tadi?
Aku baru pulang sekolah.
Rena, kapan-kapan nanti Om Baik antar Rena ke sekolah ya.
Kan Om Baik sekarang udah bisa ngeliat.
Ya Allah, anakku.
Papa bahagia sekali bisa ngeliat kamu lagi sekarang.
Mata aku perih.
Mungkin ini efek dari operasi, no. Ya.
Kamu harus istirahat dulu.
Om Baik kan lagi kurang sehat.
Jadi harus istirahat.
Sehat, Om Macan.
Syukurlah kalau sehat.
Om Macan tuh kangen banget loh sama Rena.
Nanti kita ketemu ya sayang ya.
Nanti kita ketemu ya, sayang, ya.
Oma udah kangen banget soalnya.
Tapi aku bahagia banget, Ma, Pa.
Paling tidak sekarang aku udah bisa melihat Rena lagi.
Mama sama papa juga bahagia.
Kalau kamu bahagia.
saya juga bahagia
Mama belum dapat kabar lagi sih.
Coba mama telepon Bu Sarah ya.
Minta diupdate terus mengenai Elsa ya.
Iya, Pak. Ya.
Tidur no ya.
kenapa aku media
Berarti.

Jangan lari-lari.
Pak Riza makasih ya.
Anak buaya nemplok di dinding. Duduk di meja sambil makan ketan.
Hati Uya jadi merinding lihat Boim sama Pak Rija lihat-lihatan.
Enggak. Mereka minta tebusan 5 miliar dan Al tidak boleh lapor polisi.
Yang culik Andin minta tebusan 5 miliar.
Itu artinya ini semua nggak ada hubungan dengan teror keluarga Alfahri.
Karena benar-benar beda motif.
Gemoy jangan lari-lari.
Aduh, Om Angga, salim dulu.
Oma sampai kaget kamu lari buru-buru saya sama Mangga.
Aduh, anak pinter. Pinter.
Baru pulang sekolah.
Iya, tadi mama ngasih tahu Oma.
Mama kamu kasih tau Oma katanya ada tugas mendadak dari kampus.
Jadi mesti pergi.
Iya, karena tugasnya dadakan, sayang.
Jadi mungkin gak sempet bilang ya.
Tapi kan udah bilang sama oma.
Jadi Oma bilang sama Rena sekarang.
Tapi ya Oma, tadi Mama ditelepon sama Ncus.